Akibat jembatan putus diterjang banjir bandang, pelajar di Kabupaten Pasaman Barat.
Sumatera Barat terpaksa menggunakan rakit ke sekolah.
Perjalanan pergi dan pulang sekolah menjadi berbahaya karena melewati sungai berarus deras.
Sudah 4 hari, Nurul dan kawan-kawan dilanda perasaan deg-degan setiap kali berangkat sekolah.
Para pelajar SMP dan SMA Batahan di Jorong Lubuk Gobing, Kabupaten Pasaman Barat ini
Khawatir rakit yang mereka tumpangi terbalik saat melintasi Sungai Batang Batahan.
Satu-satunya jembatan yang selama ini menjadi penghubung antar kampung.
Hancur diterjang banjir bandang akhir pekan lalu.
Ketinggalan ujian jadi harus lewati. Harapannya apa? Harapannya.
Jembatan di Lubuk Gobing harus bisa dibangun supaya anak sekolah bisa lewat. Tidak ada jalan lain, Pak? Tidak ada yang jalan.
Ini sejak kapan digunakan?
Ini sejak kapan digunakan, Pak?
Ini sejak dari hari Senin kemarin, Pak.
Sampai hari ini.
Terus masih belajar juga di sekarang. Oh, kalau.
Kalau si Sofa, gitulah kira-kira jarang apa namanya itu.
Agak tertenda-tenda lah, Pak.
Maklum ya Pak, gurunya dari luar.
Aparat desa setempat, ada lebih dari 200 pelajar yang bersekolah di luar kampung.
Selain perbaikan jembatan,
Warga juga berharap mendapat pasokan makanan dan minuman.
Serta kebutuhan lainnya.
Jonedi Kambang, Kabupaten Pasaman Barat.